Inilah suasana di pintu masuk aula kantor Desa Bojong Rangkas,
Ciampea, Bogor, Jawa Barat pada Minggu pagi.
Warga yang sudah antre selama beberapa jam.
Tak sabar mengambil dana bantuan sosial tunai yang sudah cair.
Akibatnya, petugas pun kewalahan mengatur protokol kesehatan.
Sejumlah warga mengaku dana BST akan digunakan untuk modal berdagang.
Dan memenuhi kebutuhan keluarga di tengah pandemi.
Dari jam berapa?
Dari jam 8.30. Untuk modal jualan aja, Pak.
untuk modal jualan aja
Kalau udah dapet.
kalau suami nggak ngeluarin atau gimana
Dana BST yang dicairkan tahap kelima dan keenam mencapai Rp600.000 per keluarga.
Cara seperti ini, ingat.
Sementara di Kecamatan
Pasongsongan, Kabupaten Sumenep, Jawa Timur.
Seorang Kapolsek melarang ratusan warga penerima BST untuk mengambil dana bantuan.
Lantaran belum melakukan vaksinasi COVID-19.
Ratusan warga yang sudah berkumpul di balai desa akhirnya memilih pulang.
Karena tidak mau divaksin.
Video amatir yang merekam peristiwa pada Kamis pagi 29 Juli 2021 itu.
Kemudian diluruskan oleh Kapolres Sumenep AKBP Rahman Wijaya.
Kegiatan di Pasongsongan itu adalah.
Kita memberikan himbauan kepada
Masyarakat agar melaksanakan kegiatan vaksinasi.
Bukan untuk mewajibkan, tapi melaksanakan himbauan kepada masyarakat.
Sebelumnya, seluruh penerima BST diimbau untuk melakukan vaksinasi.
Namun hingga pencairan bantuan,
Masih banyak warga yang belum melakukan vaksinasi COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.